Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau ke Pak Saud. Pak Saud, tadi sebelum break Anda dan juga teman-teman pimpinan yang lain dianggap balas dendam.
Kemudian mencari panggung, kemudian menzolimi Pak Firly Bahuri yang diduga dilaporkan dengan sederet pelanggaran kode etik begitu?
Ya, sebenarnya kalau mau bicara prosesnya sebagaimana itu terjadi, itu prosesnya kan panjang.
Kan nggak mungkin ngumpulin orang 56 entitas itu begitu cepat ya. Jadi itu diskusi yang akhirnya kita gimana.
Ya walaupun kan kalimat yang disebutkan oleh ketua Dewas itu bahwa ada persoalan krusial di DPR juga kata krusial.
Di undang-undang itu ya. Terus pada bagian lain beberapa kali saya bilang di media, saya nggak bisa berharap banyak di Dewas ini karena mereka bagian dari masalah.
Terus ditanya orang lagi, lo kok bagian dari masalah kok kamu ke sana? Terus mau ke mana? Ke Jokowi langsung kan nggak mungkin kan?
Karena itu bidangnya dia. Jadi yang saya bilang tadi itu tiga peraturan yang dibuat oleh mereka itu detail di situ.
Dan ini semua dilanggar gitu ya. Kata sinergi aja udah nggak sinergi lah itu.
Belum lagi kalau kita bicara keadilan, belum lagi kalau kita bicara profesionalisme. Profesional nggak sebagai itu?
Belum lagi kita bicara kepemimpinan. Ada anak buahnya digituin itu profesional nggak gitu.
Jadi maksud saya kalau dibilang itu mencari panggung.
Itu biarin publik itu biasa begitu, itu jangan dilarang.
Publik itu harus menilai Saud itu bodoh, udah Batak, kampungan tuh biarin aja nggak apa-apa.
Itu bagian dari dinamika, itu bagian dari demokrasi. Yang nggak boleh adalah nimpukin muka gua gitu.
Nanti gue balasin sama batu yang lebih gede, bisa juga gitu kan. Kalau emosi kan gitu.
Tapi maksud saya ini adalah ini dinamika yang menurut saya itu biasa dan saya pikir yang paling baik adalah.
Kalau di hukum itu ada due process of law, ini ada due process of ethic.
Nah, itu kita ke sana itu due process.
due process of etiknya kira kira gitu
Oke, Bang Ali kan sebetulnya tadi kalau misalnya presiden punya political will ya.
Karena kan Dewas ini betul-betul di bawahnya Presiden Jokowi.
Jadi kalau misalnya presiden melihat bahwa hubungan antara KPK dengan Polri sedang tidak baik-baik saja.
Tidak ada sinergi tadi yang disampaikan oleh Pak Saud. Kan presiden bisa turun tangan.
Kalau tadi seperti Lai Saud menyebutkan tentang tidak sinergis, kemudian tidak profesional dan lain-lain.
Ini kan orang luar yang nilai kan.
Kalau kita percaya bahwa KPK itu adalah lembaga independen, beliau pernah menjadi wakil ketua KPK.
Saya mau bilang juga jangan tarik-tarik juga presiden ke situ.
Jangan tarik-tarik. Biarlah kita lihat KPK ini sebagai lembaga.
Masalahnya dewas di bawahnya presiden langsung.
Mau dibawa di atas kiri kanan, kita udah percaya bahwa dewas dan para komisioner di sana itu diatur dalam undang-undang secara independen.
Mereka punya integritas, mereka punya nilai-nilai yang tidak bisa kita ragukan.
Orang menjadi pimpinan KPK itu tidak gampang. Beliau tahu itu kan cerita itu.
Ada di luar beliau dan lain-lain. Ini sahabatku wakil menteri juga kan.
Tentu kita sudah tahu, kita tidak pernah ada di KPK.
Tapi kita lihat institusi KPK itu sejak ada sampai hari ini, semua orang punya rasa percaya kepada KPK.
Karena itulah maka seperti di tempat-tempat yang lain juga mereka selalu bilang bahwa kami masih cinta.
Eh, bukan kau saja yang cinta KPK itu.
Semua rakyat Indonesia merasakan memiliki KPK.
Tapi kan dengan peristiwa yang terjadi sekarang ini menurunkan kepercayaan publik terhadap KPK.
apakah itu tidak menjadi konten dari pemerintah
Kalau begini cara kita memberitakan tentang KPK.
Orang belum diadili, orang belum dibikin apa-apa.
Kalian sudah bilang dia pengkhianat.
Tentang KPK itu tidak becus, KPK itu tidak profesional.
Kira-kira orang menilai apa?
Siapa bisa lawan media?
Siapa bisa lawan media sosial?
Jadi kalian telah menzalimi orang.
Bang Ali, tapi berarti pemerintah melihat bahwa hubungan antara KPK dengan Polri baik-baik saja ya.
tidak ada yang memanah ya
Ini institusi negara.
Iya, itu dijawab aja.
Bahwa hubungannya baik-baik saja.
Dari mana bisa tahu dia tidak ada masalah di sana?
Tidak baik-baik saja.
Kan Nana saja yang pakai istilah itu.
Kita tanya ini ke
mereka baik baik saja
Oke, mereka baik-baik saja ya.
Saya mau ke Pak Beni.
Pak Beni, ini beberapa penyidik dan juga penyelidik Polri sampai mengancam.
Ingin minta dikembalikan ke institusi asalnya.
Kalau tidak ada penjelasan dari pimpinan KPK soal pencopotannya Brigjen Endar.
Bahkan mereka ketika dipanggil oleh pimpinan KPK sampai walk out.
Karena ada jiwa korsa di situ.
Apakah kemudian ini akan tambah memperuncing?
Hubungan antara KPK dan juga Polri sampai ada ancaman seperti itu.
Ya, kami melihat di sini ketika Pak Firly ingin berdialog dengan para penyidik ini.
Kemudian kalau kita lihat dari rekamannya ya dengan.
Para penyidik ini kemudian bereaksi.
Artinya apa yang diharapkan penjelasan itu tidak didapatkan.
Nah, menurut kami ini perlu nanti hasil dari.
Dewaslah yang independen ya.
Kalau dari Pak Firly mau dianggap subjektif.
Nah, ketika sudah diperiksa, diuji di Dewas, itulah hasil final yang bisa nanti disampaikan ke penyidik.
Tapi dengan keinginan mereka, dengan jiwa korsanya yang tinggi.
Mengancam ingin dikembalikan ke Polri.
Ini tidak membuat hubungan kedua institusi ini akan memburuk ya, Pak Beni?
Polri dan KPK ini kerjasama sudah ada landasannya, sudah ada MOU-nya.
Sehingga ini pasti terus berlanjut karena saling membutuhkan.
Oke, saling membutuhkan ya.
Satu, komitmennya sama untuk menegakkan hukum terhadap tindak pidana korupsi.
Kedua, KPK ketika turun ke lapangan pun minta bantuan dari Polri.
Ketika penangkapan, pemeriksaan.
Sementara dan sebagainya.
Jadi ada saling ketergantungan di sini.
Jadi tidak mungkin kemudian nanti mau jalan sendiri sendiri.
Oke, ada saling ketergantungan.
Pak Saud, kalau Anda lihat apakah kemudian saling ketergantungannya ini
Memburuk karena ada motif politis.
Ini Anda melihat nggak sih ada motif politis dari pencopotannya Pak Endar?
Karena kayaknya sulit deh memisahkan itu.
Kalau Anda mau masuk ke detail-detailnya ya.
Kan tentunya kita bicara paling enak itu kalau kita bicara dari timeline.
Dari timeline itu akan kelihatan aksi reaksinya kayak apa dinamika di situ.
Terus kemudian kalau kita menganalisis lagi kembali lagi.
Kenapa Endar ini sebenarnya dia dikembalikan besok dia kerja itu selesai.
Selesai, nggak ada masalah.
Tadi kan kita udah bicara pemberantasan korupsi.
Yang sekarang indeks persepsinya sangat memalukan begitu gitu ya.
Dari 40 turun 34 gitu.
Itu kan nanti orang akan melihat.
Saya berkali-kali berulang mengatakan.
Ketika tahun 2000.
Seluruh badan anti korupsi sedunia kumpul di Jakarta.
Mengeluarkan komitmen Jakarta.
Pertama, nggak boleh mecat ketua KPK sembarangan.
Tapi juga tidak boleh ada ketua KPK yang abuse.
Ketiga, melindungi pekerja.
Sekarang dunia internasional melihat.
Eh, itu komitmen Jakarta kan di tempat lo, kok lu pulangin orang sembarangan?
Nggak jelas juntrungannya gitu.
Jadi maksud saya.
Kita datang juga ke sana itu bukan tanpa naskah akademik.
Tanpa persetujuan apa namanya.
Jadi Anda melihat ada motif politis nggak dari pemulangan?
Oke, Bang Denny, Anda melihat itu juga motif politis?
Saya perlu tabayun dulu nih.
Apa nih?
Pak Ngabalin, tentu Pak Tumpak tidak di sini.
Tapi yang apa yang saya sampaikan tadi saya pertanggungjawabkan.
Pak Saud juga di sana.
Ada dialog yang seperti itu.
Saya insya Allah tidak menyampaikan sesuatu yang keluar dari dialog kami.
Meskipun rincian di detailnya tentu tidak bisa disampaikan dalam waktu yang singkat ya.
Bahwa memang ada persoalan dengan Undang-Undang 19 terkait dengan kewenangan Dewas.
Yang kedua, terkait dengan pertanyaan itu.
Banyak dialog yang terjadi di ruang publik.
Bahwa politik hukum kita sekarang ini tidak lagi meletakkan KPK sebagai lembaga yang independen keluar dari kepentingan-kepentingan politik.
Satu tadi saya sudah katakan.
Dia bergeser dari independent agency, lembaga yang independen, menjadi executive agency.
Dan itu pun dikuatkan dalam putusan MK.
MK yang dulu menjadi benteng pertahanan KPK karena undang-undang KPK sejak dulu diuji tidak pernah diruntuhkan.
Sekarang menegaskan itu.
Sehingga bagi saya memang pemberantasan korupsi kita sekarang bergeser.
Itu sebabnya kami yang dulu hadir ke KPK.
Itu boleh dikatakan menjadi.

Back, sekarang terpaksa datang dalam posisi yang berbeda.
Bahwa KPK adalah bagian dari masalah.
Jadi, kenapa demikian?
Karena terus terang dialog-dialog saya dengan beberapa pimpinan negeri ini.
Itu memotret bahwa hukum sudah menjadi bagian dari instrumen pemenangan pemilu.

politiknya kental begitu sekarang karena kasus betul ini kita bisa menjawab pertanyaan anak
Dulu, Bang. Boleh saya teruskan, Bang, ya? Boleh saya teruskan ya? Bahwa ada kasus-kasus di KPK yang
Itu adalah bagian dari strategi pemenangan pemilu 2024. Dan boleh dibantah, tapi itu menjadi
Rahasia publik. Ketua yang ini kasusnya ABC. Tokoh yang itu kasusnya ABC. Sehingga kemudian.
Hukum itu menjadi daya tawar, bargaining untuk Anda berposisi di mana, berkoalisi di mana. Bisa dibantah.
Tapi seandainya kita bisa bicara dengan terbuka, rahasia umum. Itu sudah menjadi ini ya, Sudah menjadi rahasia umum ya. Di
Belakang layar. Nah, terakhir dari saya, nah, kalau tadi kita bicara komunikasi, maaf Prof, maaf Pak Beni.
Itu kan karena satu kasus nih. Boleh dikatakan Endar. Dari awal saya katakan, ini bukan kasusnya.
Kami datang. Kalau bapak-bapak membaca laporan kami, itu bukan itu fokusnya. Kami menyebut dari
Tadi tuh persoalan dari gubernur sampai yang terakhir. Jadi kalau fokus kita hanya pada kasus.
Brigjen Endar, bukan itu. Saya datang hari Jumat, Bang, dari Melbourne.

Undangan untuk aksi hari Senin. Begitu saya lihat siapa yang hadir, kenapa kita harus turun lagi nih?
Umur-umur kita begini. Oke, jadi pencopotan Brigjen Endar itu puncak gunung es ya? Ini adalah enough is enough.
Oke, puncak gunung es. Sudah cukup. Oke. Sehingga kami datang untuk ini KPK stop. Jangan menjadi bagian dari.
Pertarungan politik. Oke, KPK jangan jadi bagian dari pertarungan politik, Bang Ali.
Sebentar. Saya tidak fokus, saya tidak mengarahkan fokusnya kepada pembahasan Endar saja, tetapi termasuk.
Di dalamnya tadi mengenai kebocoran dokumen. Kalau soal Endar juga saya melihat dan.
KPK itu membuat rilis resmi 5 orang teken karena habis periodenya di KPK. Kami di kantor.
Staf presiden itu juga ada dari Bank Indonesia, ada dari PPATK dan lain-lain, Departemen Keuangan.
Dia ada masa tertentu yang diatur lewat surat keputusan kepala staf.
Pada waktunya mereka dikembalikan dan lain-lain. Kami mengerti itu semua itu.
Cerita. Tapi kenapa bisa ada di ruang publik bahwa pemecatan sepihak? Kenapa ada
Di ruang publik dikembalikan dengan macam-macam istilahnya. Itu di mana? Di mana ditemukan kalimat?
Oke, jadi Anda ingin mengatakan bahwa Kapolri salah begitu? Mengirim surat perpanjangan.
Ke sana. Yang saya mau bilang, di mana ditemukan kalimat bahwa Brigadir Jenderal Endar.
Ini dipecat secara sepihak, kemudian dipulangkan dan segala macam. Padahal 5 orang komisioner KPK.
Itu menandatangani dan dia telah habis masa waktunya.
Ada di KPK.
Nah, kalimat-kalimat inilah yang menjadi framing di mana-mana.
Sehingga menyudutkan sosok yang namanya Firly.
Itu orang yang otoriter.
Tadi lah yang menyebutkan dia tidak profesional, tidak sinergis dan macam-macam.
Itulah yang saya protes.
Itulah yang saya katakan kepada sahabat-sahabatku senior-senior ini.
Tapi tadi kan sudah dikatakan oleh Pak Saud.
Memisahkan motif politis.
Justru membenarkan yang tidak benar.
Iya, kalau dia orang datang kemudian bilang pecat, berhenti, tidak punya integritas.
Orang tidak bertanggung jawab.
Nanti Dewas yang memutuskan. Kenapa kita menghukum orang seperti begitu? Nanti biarkan Dewas yang memutuskan. Gitu.
Makanya kita minta dia menguji.
Kalau itu dewas diserahkan kepada dewas.
Kenapa kita nggak bisa sabar biar dulu proses itu berjalan di Dewas?
Tapi kita sudah memberikan penilaian macam-macam. Saya mau ke
Apa perasaan istrinya? Apa perasaan anaknya?
Ini semuanya orang banyak dikritik.
Saya mau ke Prof Muradi.
Prof Muradi, Anda.
Melihat apakah kemudian konflik antara KPK dengan Polri ini terseret dalam motif politis ya.
Masuk gak sih ke dalam situ?
Dan memang saya kan simpel begini.
Tadi yang soal apa jiwa korsa segala macam.
Nggak ada ceritanya apa.
Kalau kemudian walaupun dia sudah pensiun ya.
Itu kemudian menolak perintah.
Apa nggak respect sama apa? Sama apa?
Senior, nggak ada ceritanya.
Jadi kalaupun kemudian tiba-tiba disebut jiwa korsa, pertanyaan saya simpel saja.
Jangan-jangan, sorry saya bilang jangan-jangan memang ini bagian dari Endar.
Bukan sebagai bagian dari institusi.
Itu poin pertama.
Jadi saya ingin lulusan itu dulu.
Yang kedua, kalaupun misalnya ini dianggap menguntungkan.
Mohon maaf Bang Abalin ya.
Menguntungkan rejim sekarang.
Saya justru sebaliknya melihatnya.
Dengan misalnya, mohon maaf sekali lagi.
Kapolda Metro itu diambil dari.
KPK.
Diambil bukan dari misalnya.
Tour of duty dari Jawa Tengah dulu atau Jawa Timur.
Atau misalnya apa Jabar naik ke Metro.
Atau misalnya dari Sumatera Utara naik ke Metro.
Artinya buat saya justru sebaliknya ini.
Saya justru merasa bahwa.
Ini ada skema yang berbeda.
Dari skema yang sebelum-sebelumnya.
Ya skema kalau dulu.
Ngelihat KPK itu kan.
Abang-abang ini kan mengkritisi KPK.
Tadi mungkin adalah.
Mantan Polri.
Ada Bang Situ, ada Firly dan sebagainya.
Sudah pensiun. Oke.
Nah, itu yang kedua.
Kalaupun lihat dari 2000.
Apa legacy yang mau beliau bangun?
Menjaga tadi supaya kemudian lembaga-lembaganya.
Hidup rukun dan membangun proses demokrasi yang lebih baik.
Saya sih nggak melihat bahwa.
Ada motif yang kemudian memaksakan misalnya.
Orang untuk misalnya didorong supaya jadi.
Untuk Pilpres 2024 begitu.
Yang lain sebagainya.
Jadi kalaupun ada motif.
Tapi justru saya sebaliknya motif itu.
Bukan menguntungkan pemerintah.
Justru ada motif yang lain.
Kemudian menguntungkan yang.
Menguntungkan siapa ini?
Konflik antara ataupun hubungan yang tidak harmonis antara KPK dengan
ya sekarang begini mbak
Pak Sigit dengan Pak Firly dari mana sih?
Sama-sama jadi polisi kok.
Kalau mereka kemudian bertengkar.
Nggak begini ceritanya.
Kita pernah misalnya.
Zaman dulu, zaman Pak Tito dulu dengan Pak BG.
Selesai kemudian mereka ketemu, selesai.
Dulu misalnya jauh sebelum itu juga terjadi.
Tapi buat saya.
Proses ini kemudian orang ini.
Seolah olah kan berbeda sebenarnya.
Tapi buat saya.
Satu kuncinya tadi.
Kalaupun mereka bisa ketemu, selesai itu.
jadi apa yang diasumsikan mbak fili
Asumsikan Bang Denny, Bang Saud.
Itu kemudian selesai.
Supaya kemudian posisinya sama-sama.
Bahwa kemudian misalnya.
KPK sekarang posisinya turun di bawah.
Tapi kan Pak survei.
Tetap mengatakan beliau ada di apa.
KPK tetap ada di atas dibanding KPK dengan polisi maupun dengan kejaksaan.
Saya bisa tangkap bahwa Prof Muradi mengatakan bahwa.
Sebetulnya bisa selesai kalau misalnya ada proses komunikasi.
Tapi tampaknya tidak semudah itu.
Mudah, saya yakin mudah.
Hari ini saya berani jamin.
Pak Kapolri ketemu sama Pak Firly.
Berdua saja. Selesai itu kok. Karena
Karena gini Bang, sebentar.
Karena saya ingat sekali waktu Pak Tito rame dengan Pak BG ya.
Mas ketemu sama Pak BG.
Mereka ketemu besoknya tuntas kok.
Karena di antara mereka jiwa Korea jauh lebih kuat.

Tahun begitu. Ya, ada masalah komunikasi bisa jadi.
Kalau kita bicara kasus ini.
Bukan hanya masalah Endar.
Dari awal saya katakan.
Betul, tapi poinnya.
Makanya saya ingin luruskan.
Endar hanya menjadi puncak gunung es dari sederet dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh Firly Bahuri.
Ini bukan hanya persoalan Endar.
Kalau Endar ini menjadi sangat personal.
Ini jauh dari itu.
Saya menulis buku judulnya.
Jangan bunuh KPK. Ya, saya
Kenapa kami seperti ini?
Karena kami kemudian dihadapkan pada posisi yang dilematis.
Ini KPK-nya seperti ini.
Mestinya jangan-jangan dibunuh saja.
Dia tidak lagi menjadi bagian pemberantas korupsi.
Dia bagian dari masalah itu.
Jadi kalau kita hanya pada Endar.
Mungkin persoalannya pada Bisa.
Duduk bersama kemudian diselesaikan.
tapi ini persoalannya lebih jauh dari itu
Ada pelanggaran aturan yang tidak bisa diselesaikan dengan hanya duduk saja, Prof Muradi.
Ini persoalan institusional independensi.
KPK yang sudah diarahkan.
Kalau dikatakan, mohon maaf ya.
Ini tanpa bermaksud lain-lain.
Tapi kalau bicara.
Tidak ada agenda untuk mengarahkan.
Dengan segala hormat.
Saya tidak percaya.
Tapi menurut saya ada.
Presiden Jokowi bisa bilang nggak ada.
Jadi Presiden Jokowi juga nggak jujur lah mengatakan itu. Jadi gini.
Sebelum break saya.
Saya ingin tegaskan bahwa.
Pintu masuk untuk kemudian.
Yang Bang Denny sama Bang Saud sampaikan adalah.
Kapolri ketemu dengan ketua KPK.
Kalau ini selesai.
Itu kalau hanya Endar, Bang. Ya betul, artinya maksud saya kan problemnya kan undang-undang.
Kita bicara soal endarnya.
Makanya Endar tuh beresin satu ini.
Supaya kemudian pintu masuk untuk apa asumsi kita tadi.
Itu tidak terlalu.
Kalau persoalannya Endar kami nggak ikut.
Aksi. Bukan di situ isunya.
Gaduh pemecatan. Ini kan menjadi gunung.
Ini adalah gunung es. Ini adalah gunung es.
Bicara tentang status KPK.
Kita masih bisa diskusi. Ya, di saat hubungan dua institusi ini memanas. Apalagi beberapa segmen kita diskusi mengenai Oke,
Saya harus jeda terlebih dahulu. Saya ingin kasih kesempatan ke teman-teman mahasiswa.
Bagaimana melihat hubungan yang tidak baik-baik saja.
Ini antara KPK dan juga Polri.
Tetap bersama kami di Political Show.